Kita beralih ke informasi lain, sidang mega korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto kembali dilanjutkan.
Agenda sidang mendengarkan tanggapan jaksa atas nota keberatan Setya Novanto.
Tim kuasa hukum dan Novanto berharap Komisi Pemberantasan Korupsi memberi jawaban atas sejumlah kejanggalan dalam dakwaan.
Tim kuasa hukum siap mendengarkan tanggapan jaksa KPK atas eksepsi kliennya.
Pengacara Novanto menunggu penjelasan jaksa tentang perbedaan nilai kerugian negara dan hilangnya sejumlah nama politikus penerima fee proyek KTP elektronik.
Tim kuasa hukumnya juga mengisyaratkan Novanto masih mempertimbangkan menjadi justice kolaborator, apalagi KPK sedang menyelidiki keterlibatan keluarga mantan Ketua Umum Golkar ini. Ya, kita serahkan semuanya kepada JPU, sama kepada JPU, sama kita percayakan semuanya. Anda siap menjalani persidangan hari ini, Pak ya? Ya. Ya hanya melihat.
Ya, mencermati, mendengar nota tanggapan dari jaksa penuntut umum terhadap nota keberatan penasihat hukum. Tapi intinya sederhana, kita ingin fairness proses lah. Ya, accountability, independensi itu harus bisa diwujudkan dalam peradilan kasus EKTP ini. Jangan sampai nama-nama hilang ini menimbulkan spekulasi spekulasi di luar hukum, ya. Katakanlah spekulasi politik, apalagi mendekati.

Tapi lebih membahas mengenai beberapa variabel yang disebutkan dalam persidangan eksepsi sebelumnya pada tanggal 20 Desember lalu. Adakah informasi terkait ini, Rifana? Ya, betul sekali Yuda, bahwa pada persidangan kali ini memang tidak ada bukti baru yang diajukan ke persidangan karena sekali lagi ini persidangan hari ini agendanya adalah mendengarkan tanggapan jaksa atas nota keberatan ataupun eksepsi, artinya belum masuk ke pokok pembahasan.

Bahwa kuasa hukum dari Setia Novanto, Firman Wijaya, sempat mengisyaratkan bahwa Setia Novanto tengah mempertimbangkan untuk menjadi justice collaborator. Namun sampai saat ini dari pihak KPK, baik dari jubir KPK Febri Diansyah mengatakan belum menerima permohonan sebagai justice collaborator oleh Setia Novanto. Tapi